Pemekaran tiga daerah otonomi baru Papua memunculkan sejumlah konsekuensi.
Salah satunya adalah bertambahnya jumlah wakil rakyat dari masing-masing wilayah baru itu.
Ini disampaikan Ketua Komisi 2 DPR Ahmad Doli Kurnia Rabu siang.
Ahmad Doli Kurnia menjelaskan saat ada penambahan provinsi baru,
Otomatis keterwakilan rakyat ikut bertambah.
Ia mencontohkan sebelumnya hanya ada satu dapil di Papua.
Dan nantinya menjadi 4 dapil.
Sementara itu anggota DPD di Papua saat ini berjumlah 4 orang.
Setelah pemekaran, jumlahnya akan menjadi 16 orang. Itu kan pasti ada konsekuensinya ya. Begitu ada penambahan provinsi baru, tentu nanti akan ada merubah jumlah keterwakilan dari daerah itu. Satu, nanti tentu akan ada penambahan jumlah anggota DPR.
Kalau nanti jadi 4 dapil, dari 4 provinsi.
Pasti akan minimal jadi 4 dapil.
Nah, tentu kalau misalnya satu dapil itu minimal 3.
Sesuai dengan peraturan perundangan yang ada sekarang.
Jumlahnya menjadi 12.
Sementara kan sekarang 10.
Jadi otomatis akan merubah jumlah anggota DPR.
Terus juga akan merubah jumlah anggota DPD.
Kan ketua DPD RI itu kan masing-masing provinsi ada 4.
Sekarang Provinsi Papua diwakili oleh cuma 4 orang.
Kalau nanti jadi 4 provinsi.
Itu jadi 16 gitu.
Nah, termasuk nanti penataan daerah pemilihannya.